Upacara wisuda ribuan mahasiswa diploma sarjana dan pasca sarjana Universitas Negeri Makassar.
Diwarnai adu jotos dua kelompok tukang foto Selasa siang.
Keduanya diduga saling berebut konsumen.
Sejumlah peserta wisuda pun berlarian menjauhi keributan.
Perkelahian yang terekam warga selama 34 detik ini pun viral di media sosial.
Perkelahian akhirnya bisa diredakan pihak keamanan setempat.
Kita melihat bahwa persoalan yang di luar ketemu di dalam kampus.
Kebetulan di pelataran itu terjadi sesuatu hal.
Tapi untungnya ada keamanan yang bisa mengamankan persoalan tersebut.
Pasca kejadian ini, aparat keamanan setempat dibantu aparat Polsek Rappocini berjaga-jaga.
Guna menghindari bentrokan susulan.